Bu, diperiksa terkait apa Bu hari ini, Bu?
Sedikit.
Sedikit aja Bu, terkait apa Bu pemeriksaannya Bu?
Apakah terkait jual beli rumah, Bu?
Apa ada kaitan dengan Mayapada Hospital gitu? Apa keluarganya Pak Rafael itu sering?

Bu Grace apakah kenal dengan Rafael Alun, Bu?
Itu ada mungkin yang mungkin diklarifikasi soal tulisan ini.
Bu Grace, apakah pemeriksaan Rafael, Bu? Bu Grace, apakah kenal dengan Rafael Alun, Bu?
Bu Grace, apakah pemeriksaan hari ini terkait jual beli rumah, Bu?
Terkait PPPU-nya Rafael Alun Ibu.
Ya. Bu.
Ini seperti tadi Mbak Jiti, kita akan menemukan nama itu dalam proses penyidikannya.
Kemudian kita klarifikasi, kita panggil di sini ya sebagai saksi.
Kita cross check apakah hubungannya dengan saudara RAT.
Kemudian apakah betul ada aliran dana dan yang lainnya.